Dan untuk membahas pertempuran melawan ISIS sudah hadir bersama kami di Studio 2 CNN Indonesia Ali Munhanif, pengajar kajian Timur Tengah dari Universitas Islam Negeri Syarif Hidayatullah.
Selamat siang Pak Ali.
Kita siang hari ini membahas mengenai bagaimana Mosul yang diklaim sudah merdeka begitu ya Pak ya dari ISIS setelah kekalahan ISIS di sana.
Kalau dari kacamata Anda Pak Ali, melihat ini, menandakan melihat kemudian Mosul yang dikatakan sudah bebas dari ISIS.
Apakah ini menandakan bahwa invasi ISIS di Irak khususnya, ya Timur Tengah, apakah sudah betul-betul berakhir, Pak?
Sepenuhnya berakhir saya kira tidak, tapi bahwa gagasan negara Islam terus-menerus mencari peluang untuk eksis dalam sebuah teritori yang sah dalam peta dunia.
Di dunia Islam saya kira masih akan berlangsung.
Tapi apa yang menarik dari jatuhnya ISIS setelah hampir
3-4 tahun ini menguasai teritori Iran adalah.
Bahwa gejolak Timur Tengah, demokratisasi, perubahan rejim dan sebagainya yang semula.
Arab Spring yang semula akan diramalkan muncul negara negara baru tidak terjadi.
Itu berarti bahwa Timur Tengah dari segi geografis dan teritorial menjadi status quo.
Dan harus kita akui bahwa warisan batas-batas negara pasca Perang Dunia Kedua tetap aja berlangsung. Nah,
Di situ lalu kemudian yang kita pikirkan adalah kemungkinan-kemungkinan apa setelah jatuhnya ISIS ini.
Dan dalam waktu dekat antara Mosul dan Raqqa juga akan dikuasai oleh pasukan-pasukan koalisi.
Yakni bahwa kemungkinan organisasi ini kembali lagi pada organisasi induknya, yakni Al-Qaeda.
Atau munculnya splinter group, kelompok-kelompok sempalan dari ISIS yang mungkin akan menguasai beberapa.
Memang sebenarnya ada possibility ketika.
Misalnya melihat ISIS sudah semakin jatuh begitu, ia akan berkoalisi dalam tanda kutip dengan Al-Qaeda kembali? Ya.
Ini sangat kemungkinan yang paling besar. Karena mengapa?
Islamic State of Iraq and Syria adalah perkembangan atau metamorfosis dari Al-Qaeda sebagai organisasi klan.
Hanya caranya yang berbeda ya Pak? Cara eksistensinya yang berbeda.
Jadi kalau Al Qaeda lebih mengutamakan taktik-taktik yang apa namanya surprise gitu.
Kajian yang sangat mendalam mengenai.
Target-target sasaran yang paling spektakuler tentu saja adalah bom 9/11 di New York pada 2001 waktu itu.
Dan semacam itulah sebenarnya.
kalau isis serangannya lebih ekstra
ISIS lebih kelompok militan bercampur teroris.
Bercampur kelompok yang memang ingin percaya bahwa hari akhir terjadi di sana dan seterusnya.
Yang akhirnya lalu kemudian kelompok ini pecah.
Nah, tokoh-tokoh seperti Ayman Az-Zawahiri yang
Apa namanya, menjadi tokoh Al Qaeda pada masa Osama bin Laden yang terbunuh.
Lalu kemudian Muhammad Atif dari Afghanistan merasa tidak setuju dengan ini.
Lalu kemudian mereka mendeklarasikan pecah.
Tapi tokoh yang mensiasati ISIS, yakni Abu Musab Az-Zarqawi.
Justru mendeklarasikan Al Qaeda of Iraq.
Lalu kemudian muncullah kelompok-kelompok militer yang tumbang pada waktu Saddam Hussein.
Kolaps, itu bergabung dengan Al Qaeda di Irak itu, lalu muncullah itu ISIS.
Kemungkinan ini kemudian diperkuat dengan misalnya ada informasi bahwa pemimpin ISIS sendiri.
Al-Baghdadi Ini sudah tewas begitu Pak?
Di situ uniknya ISIS.
Jadi organisasi Islam yang sangat teroris begini, anarkis begini.
Perlu mempunyai seorang pemimpin yang harismatik, knowledgeable dalam bidang agama.
Dianggap sebagai bagian dari keturunan Rasul dan seterusnya.
Maka dia akan terus menerus.
Mencari pemimpin.
Dan pada tingkat itu ISIS sangat punya potensi untuk kembali bergabung dengan.
Al-Qaeda, khususnya di bawah kepemimpinan Az-Zawahiri tadi.
Pak Ali, ini kita kembali ke Irak misalnya.
Melihat kemudian Mosul sudah bebas dari ISIS begitu.
Ada wilayah-wilayah mana lagi Pak Ali dari kacamata Anda ini yang masih dikuasai oleh ISIS?
Meskipun mungkin tidak sebesar di Mosul ya.
Kalau kita lihat atau kita amati secara singkat pola penguasaan teritorial dari ISIS.
Itu khas adalah bahwa pertama-tama adalah sebuah negara yang lemah.
Yang wilayahnya tidak kehadiran negara begitu.
Penetrasi negara ke masyarakat.
Pasal itu tidak lemah.
Sangat potensial menjadi basis kekuatan masuknya kelompok kelompok radikal semacam ISIS ini.
Katakanlah Mosul jauh kelihatan sekali bahwa jatuhnya Mosul karena.
Kehadiran pasukan Irak lemah di situ, lalu kemudian sedang terjadi gejolak secara nasional.
Dan akhirnya masyarakat betul-betul bergabung dengan ISIS.
Begitu juga di Raqqa, kita tahu persis Syria mengalami demokratisasi yang tak pernah berhasil.
Tumbuh sebagai sebuah kekuatan yang kuat secara demokratis.
Tapi negara juga secara ideologis menganut ideologi Syiah begitu.
Begitu juga di utara Syria, khususnya di wilayah-wilayah.
Sorry, utara Mesir, wilayah-wilayah seperti Suez dan seterusnya.
Itu juga jatuh karena semata-mata karena negara lemah.
Yang paling akhir adalah Marawi.
Kita tahu persis ini ada problem separatisme yang kuat dengan negara pusat.
Begitu lemah negara hadir di daerah Marawi dan Mindanao dan akhirnya ISIS masuk.
Pada tingkat itulah sebenarnya yang harus kita amati adalah secara potensial.
Jika sebuah negara itu lemah dari sisi kehadiran dalam masyarakatnya.
Maka potensial ISIS secara ideologis mempengaruhi.
Oke, sebelum nanti kita bahas mengenai bagaimana kemudian penetrasi negara dan juga ISIS yang bisa merambah ke wilayah yang lain.
Khususnya Asia Tenggara.
Khususnya Asia Tenggara, Pak Ali.
Melihat kemudian perkembangan di Mosul, bagaimana kemudian ISIS sendiri di Timur Tengah secara keseluruhan, Pak Ali?
Karena kan kalau kita bicara mengenai ISIS juga ada di Raqqa juga kan yang diklaim sebagai ibu kota kekhalifahannya begitu kan.
Apalagi di Raka, di Suriah, beda lagi konflik kepentingannya.
Apakah kemudian ini juga bisa ditumpas di sana?
Sangat mungkin ditumpas.
Jadi di Raqqa itu menjadi unik karena kelompok ISIS bergabung dengan kelompok-kelompok oposisi yang melawan Bashar al-Assad.
Untuk kemudian menjadikan Raqqa sebagai basis strategi perlawanan terhadap Assad.
Nah, di situlah sebenarnya yang harus kita cermati adalah bahwa sejauh kelompok kelompok ini secara eksklusif.
Sudah menjadi jerat, maka dengan sangat mudah ditaklukkan.
Tetapi ketika dia bergabung dengan kelompok lain, dengan Kurdi, lalu kemudian dengan Jabhatun Nusra.
Dengan kelompok Democratic Army Syria dan seterusnya, itu semakin sulit.
Dan saya kira satu hal yang harus kita catat dari semua pengalaman ini adalah.
Membuat sebuah pemerintahan yang kuat secara ideologis, secara teritorial, kehadiran pemerintahannya terasa di masyarakat.
Itu akan semakin mudah.
Menggeser kelompok-kelompok radikal model Islam.
Artinya ISIS lemah di Irak tapi tidak dengan di Suria saat ini, masih belum?
Saya kira belum. Saya kira Irak di Syria membutuhkan waktu lebih lama untuk proses penaklukannya.
Meskipun kita dengar dari Rusia misalnya mengklaim bahwa Raqqa semakin lama semakin dikuasai oleh pasukan Bashar Assad.
Tetapi tampaknya karena berbagai kelompok kepentingan yang muncul di Raqqa, termasuk kelompok Jabhatun Nusra.
Lalu kemudian Free Syrian Army.
Itu menyulitkan Bashar Assad dan juga negara-negara yang ingin membantu untuk menghabisi ISIS.
Lalu kemudian sulit untuk ditaklukkan secara total.
Tapi dalam bayangan saya, seandainya stabilisasi rejim di Timur Tengah mulai berjalan.
syria kemudian libya sekarang libya juga kemasukan isis
lalu kemudian juga qatar dan seterusnya itu semakin komitmen untuk tetap mempertahankan
Lalu kemudian juga Qatar dan seterusnya itu semakin.

Warisan negara pasca Perang Dunia Kedua ini.

ISIS juga akan jatuh di Raqqa dalam waktu dekat.
Oke, tapi itu tentu masih agak panjang begitu ya.
Mengingat kemudian kepentingan di Suriah juga beda dan lain sebagainya.
Pak Ali, bagaimana kemudian pengaruh ISIS bisa merambah ke wilayah lain, misalnya ke Asia Tenggara.
Tapi tahan dulu jawabannya Pak Ali, kita akan bahas usai jeda.
Dan untuk membahas lebih lanjut bagaimana pengaruh ISIS di Asia Tenggara,
Kita masih bersama dengan Pak Ali Munhanif, peneliti senior dari PPIM UIN Jakarta.
Pak Ali, tadi kita lihat secara nyata bahwa memang masyarakat Indonesia banyak juga yang ke sana.
Apakah memang ini sebuah ancaman ya bahwa wilayah Southeast Asia ini
Asia Tenggara ini memang betul-betul bisa menjadi markas baru ISIS begitu untuk wilayah Asia?
Secara teritorial sejumlah negara di Asia Tenggara punya potensi untuk kemungkinan ISIS bisa masuk dengan leluasa ya.
Katakanlah di Myanmar ada konflik dengan Rohingya misalnya.
Itu teori-teori semacam itulah.
Nah, tapi dari segi rakyatnya memang tidak khas Asia Tenggara.
Hampir dunia Islam mempunyai problem tentang usaha menyelesaikan ideologi negara Islam.
Yang masing-masing negara mempunyai variasi.
Tapi sejauh dia menjadi radikal, di situlah sebenarnya potensi ISIS terjadi.
Nah, apa yang kita lihat dari apa namanya coverage yang dilakukan oleh CNN Indonesia tadi.
Itu kan kelihatan sekali bahwa mereka tertarik bergabung dengan ISIS.
Semata mata karena propaganda ideologisnya, janji janji kerja.
Lalu kemudian keinginan menerjemahkan sejumlah jihad dan seterusnya yang menjadi semacam motivasi.
Landasan motivasi untuk orang-orang muslim yang tidak tahu agama bergabung dengan mudah pada ISIS.
Nah, pada tingkat itulah sebenarnya apa yang harus kita cermati dari ini adalah bahwa kita harus terus menerus memberi peluang khotbah-khotbah.
Lalu kemudian ceramah keagamaan yang lebih moderat, yang mendukung ideologi-ideologi nasional semacam NKRI ini untuk masuk ke ruang publik.
Jangan sampai sekarang ini sedang berkompetisi.
Kelompok-kelompok yang memang terus-menerus menjadikan Islam sebagai ideologi radikal untuk mendirikan negara.
Dengan kelompok-kelompok yang moderat masih mendorong ekspresi keagamaan secara lebih kultural.
Menghargai pluralisme, toleransi dan seterusnya masuk ke dalam ruang publik.
Dan di situlah sebenarnya rakyat kita di Indonesia bisa kita cegah untuk percaya pada ideologi-ideologi radikal semacam ISIS ini.
Ya, baik Pak Ali, ini kan untuk wilayah Asia Tenggara begitu ya.
Melihat kemudian di Timur Tengah sendiri, katakanlah di Mosul, di Irak, ataupun mungkin di Raqqa begitu ya.
ISIS sudah mulai terhimpit. Ya. Apakah ini kemudian akan menimbulkan reaksi juga bagi para militan mereka yang ada di Asia Tenggara?
Pertama tama yang harus kita cermati adalah sejumlah orang atau keluarga yang memang sudah bergabung lalu kembali ke Indonesia.
Apa yang kita sebut sebagai ISIS deportees, orang-orang dari ISIS yang kembali ke Indonesia.
Karena mereka dulu mungkin bergabung ke sana sudah menjual hartanya, rumahnya, dan seterusnya.
Dengan harapan bisa bergabung dalam sebuah negara yang mereka sebut sebagai Darussalam dan seterusnya.
Itulah, itu yang kita cermati.
Yang kedua adalah kelompok-kelompok yang selama ini sudah masuk ke dalam sel radikal.
Lalu kemudian dengan jatuhnya ISIS di Irak dan Syria.
Maka ada peluang mereka menjadi semacam splinter group untuk mendeklarasikan diri sebagai.
Aksi aksi terorisme dan itulah yang saya kira kepolisian, BIN dan seterusnya itu melakukan semacam tindakan pencegahan untuk bisa mengamati sepak terjang kelompok sel ini untuk tidak membuat kekerasan dan seterusnya.
Nah, pada tingkat itu dua hal yang harus kita cermati adalah ISIS deportis, lalu kemudian kelompok yang sudah bergabung dengan ISIS lebih dulu. Dan
Dan dalam berbagai pengamatan, daerah-daerah yang dulu potensial untuk menjadi basis perlawanan kelompok negara Islam, Poso, Ambon, lalu kemudian Lamongan dan seterusnya.
Menjadi target atau sasaran untuk terus menerus dicermati bagaimana mereka harus kita prioritaskan untuk dilakukan deradikalisasi.
Program-program yang mendorong mereka menjadi lebih moderat, percaya pada aparatus pemerintahan, kepolisian.
Dan seterusnya, NKRI, Pancasila dan seterusnya.
Nah, di situ saya kira memang harus ada semacam strategi yang lebih sinergis, kelompok-kelompok yang melakukan deradikalisasi, BNPT, NGO dan seterusnya yang harus kita dorong.
Itu yang kemudian harus terjadi di Indonesia terkait untuk menangkal ideologi-ideologi ISIS yang sudah semakin menginvasi begitu ya ke wilayah Indonesia dan juga Asia Tenggara.
Apa yang kemudian tadi siang juga dilakukan oleh Menko Polhukam misalnya, Pak Ali.
Dengan melakukan menerbitkan perpu begitu oleh presiden untuk membubarkan pembekuan organisasi atau ormas yang dianggap radikal.
Apakah ini juga Anda nilai satu hal yang cukup baik ataupun tepat dari pemerintah untuk bisa penetrasi bagaimana pemerintah ke masyarakat?
Harus kita akui ini kebijakan yang tepat, tepat dalam pengertian momennya tepat, langkah-langkah yang diambil oleh pemerintah dari segi hukum dan juga dari segi politik juga.
Mempunyai nilai yang sangat bagus untuk mendorong NKRI sebagai basis ideologi yang kita punya dan Pancasila itu semakin kokoh dipercaya masyarakat dan bebas dari gangguan organisasi radikal.
Apa yang harus kita cermati adalah pasca pembubaran ini.
Jadi Perpu pembubaran Hizbut Tahrir Indonesia yang sudah diterbitkan oleh pemerintah dalam hal ini Menko Polhukam harus diikuti dan ditindaklanjuti dengan.
Bagaimana orang-orang yang dulu bergabung dengan HTI dan ke arah mana mereka?
Kumpul kembali begitu ya?
Di situlah sebenarnya yang entah dalam tingkat kampus, program-program ekonomi yang baik, memberi penjelasan tentang aset organisasi yang harus di. Sehingga
Mereka tidak merasa termarginalkan.
Tidak tetap menerjemahkan karena harus kita akui ya, ide negara Islam itu secara normatif, saya katakan sekali lagi secara normatif.
Mempunyai koneksi yang
Sangat panjang dengan negara ini.
Kelompok-kelompok civil society, kelompok-kelompok gerakan Islam dan seterusnya.
Mungkin share apa namanya mempunyai semangat yang sama.
Tetapi bagaimana mencapai itu berbeda beda.
Di situlah sebenarnya pemerintah harus pandai-pandai mana yang radikal, mana yang moderat.
Yang moderat akan terus-menerus kita dorong untuk masuk ke dalam, terlibat dengan gerakan-gerakan deradikalisasi.
NU, Muhammadiyah, Persis dan seterusnya.
Tetapi yang radikal harus kita selesaikan baik secara pencegahan, hukum dan sebagainya.
Juga penindakan.
Baik, Pak Ali, terakhir singkat saja, seberapa besar ancaman pengaruh ISIS di Indonesia?
Secara teritorial tidak ada.
Jadi hampir semua kewilayahan Indonesia dengan kehadiran pemerintah semakin lama semakin meringsek ke dalam teritori Indonesia yang jauh sekalipun.
Itu kecil sekali.
Tetapi secara ideologis memang besar.
Karena di ruang publik banyak sekali ahli agama dan juga para ulama yang sering kali menafsirkan.
Berbagai peristiwa peristiwa politik itu dekat dekat dengan radikalisme.
Dan itu potensial.
Kalau orang kecewa secara politik, kecewa secara personal, secara kultural, dikaitkan dengan agama, nah lalu di situ sangat potensi. Kemudian dikaitkan
Baik, terima kasih Pak Ali Munhanif untuk berbagi bersama kami di News Desk pada sore hari ini.
terima kasih pak alif
Harap ini semua dilakukan pemerintah bisa untuk meradikalisasi ancaman-ancaman dari luar.
Apalagi terkait dengan ISIS.
Terima kasih Pak Ali.